Buat yang cengeng dan perasa, disarankan jangan cari masalah kriminal.
Nanti seperti orang ini, seorang kurir narkoba menangis sejadi-jadinya ketika ditangkap polisi.
Umur sudah 21, profesinya kurir narkoba.
Ya pantas saja dibekuk Satuan Narkoba Polres Batubara gara-gara bawa sabu 1 kilogram banyaknya.
Warga Tanjung Balai, Sumatera Utara ini sedih luar biasa.
Tapi tidak ada yang iba. Ia menyesali perbuatannya dengan bercucuran air mata.
Selamat bergabung di penjara.